Roti yang didirikan pada zaman kolonial Belanda.
Belanda, tepatnya pada 1926. Terletak di Jalan Hos Cokro Aminato, Cianjur, Jawa Barat, pabrik ini masih memproduksi roti.
Sampai dengan hari ini. Tan Keng Chew adalah nama pemilik sekaligus pendiri pabrik roti. Peralatan dan cara
Membuat roti di pabrik Tan Keng Chu masih seperti seabad yang lalu. Mesin penggiling adonan dan tungku pembakaran ini misalnya.
Pabrik Tangkencu kini dikelola generasi keempat Hari Suwarna. Nah, zaman Belanda itu emang kita tuh bikin tuh roti Belanda tuh di sini. Ya, base campnya orang Belanda, ransumnya orang Belanda tuh bikin di sini. Nah, semenjak dari situ ya terus Belanda produksi. Nah, sesudah Belanda kan Jepang masuk tuh. Nah, udah gitu ya kita adanya peralihan.
Menurut Hari, sejak 100 tahun lalu sampai dengan sekarang,
Roti di sini dibuat dari terigu, mentega, telur, gula pasir, dan ragi moripan sebagai pengembang adonan.
Bahan-bahan yang sudah dicampur kemudian diaduk dengan mesin penggiling hingga menjadi adonan.
Adonan lalu dibentuk dan dimasukkan ke dalam oven dengan panas 180 derajat.
selama sekitar lima belas hingga dua puluh menit
Hingga 20 menit.
Setelah itu roti pun matang dan siap dijual.
Ya kita tradisinya emang kita tradisinya rotinya roti jadul.
Kenapa? Dari mesinnya juga kita mesin jadul.
Ovennya, tungkunya, tungku masih tungku lama.
Nah, itu yang membuat cita rasa bedanya roti jadul kita sama roti yang lain.
Yang khas roti sini itu ya ini roti kasun ini yang isi gula sama roti gambang.
Selain pelanggan lokal, roti Tan Keng Chu juga diminati pembeli dari luar Cianjur.
Seperti Bogor dan Jakarta.
Sering. Setiap lewat.
Tiap lewat. Roti apa aja, Bu, yang di sini, yang disukai di sini?
Ya, roti yang ini, yang itu yang tawar. Tawar.
Yang ada itunya tuh, ada selainya di dalam.
Rasanya gimana, Bu, itu?
Makanya sering beli ke sini.
Harga roti Tan Keng Chu bervariasi.
Roti kasur dibanderol Rp3.500 per 6 potong.
Ganiaris, Cianjur, Jawa Barat.